Sama Rangga tuh sebelah kanan.
Jadi kalau kalian lihat dia langsung disergap.
Kalau enggak, dia pasti ngelawan.
Kamarnya sebelah kanan kan?
Sekarang waktunya balas dendam ke Rangga.

Hah? Mau jatuh, cepet, cepet.

Ini saat-saat terindah.
Dalam hidupku. Hidup.
Kita.
Iya, ngapain sih? Bener, Yang. Ngapain kita kemari? Mendingan
Kita ke taman aja yuk, tempat yang romantis.
Kan kita ntar bisa pacaran di sono, ya. Yuk. Diam! Dasar kacrut.
Kamu, baju kamu kenapa? Kamu kenapa, Ra?
Aku tuh nungguin kamu.
Nungguin aku? Iya.
Kamu kan harusnya ikut ke rumah aku. Perasaan.
Aku nggak janji.
Rumah kamu, Dera? Iya. Kamu kan harusnya datang ke rumah aku. Karena kamu cemburu.

kamu yang wuhh pokoknya mau kumukulin dia sampai bapak gelor ya gak
Kamu yang, wah pokoknya mukul-mukulin dia sampai babak belur, ya nggak? Ih, kok ketawa sih?
Ra, dia bonyok bukan karena aku pukulin.
Terus kamu apain?
Dia kejedot sendiri gara-gara dia nyerang aku.
Iya, Kak, dia jatuh ke lantai.
Iya, Kak. Terus dia nabrak kursi.
Dan terakhir dia tuh kejedot tembok, Kak. Iya.
Ih, kamu tuh oon banget sih.
Yang, jangan dong. Yang Laura, jangan ya.
Ya, ya, ya. Aduh, jangan, jangan, jangan, jangan, jangan.
Kribo mau lari ke mana?
Ini.
Kutu kupret. Ah, masa baju Barbie kayak
Gini sih? Terus masa muka Princess Barbie kayak gini?
Ra, udah Ra, jangan nangis mulu.
Nih, lap sendiri.
Tapi semuanya berantakan, muka gue kotor, kancrut semua.
Nanti banyak jerawatnya.
Yaudah kita ntar langsung ke salon ya.
Tapi gue tuh kesel banget sama Rangga.
Dia masih cuekin gue.
Menurut gue tuh harus balas dendam sama dia.
Biar dia tahu bukan cuma dia cowok di dunia ini.
What? Kalian mau nyulik Rangga?
Iya, si Rangga kan sekarang udah jadi orang kaya.
Jadi kalau kita nyulik si Opi bakal nebus.
Iya, ntar hasilnya kita bagi dua.
Laura kan jago atur strategi tuh.
You can't do that. Kalian nggak boleh ngelakuin itu.
Rangga tuh my boyfriend, tahu nggak sih, pacar aku.
Aduh, Ra, mau dong.
Sekarang Laura dah jadi komandannya, ya nggak?
Huh.
Ingat, kamar Rangga itu sebelah kanan.
Jadi kalau kalian lihat dia langsung disergap.
Beres. Don't worry. Ya nggak?
Kamarnya sebelah kanan kan?
Berangkat.
ya ya gak
Sekarang waktunya balas dendam ke Rangga.
ya ya gak
ya ya gak
ya ya gak
ya ya gak
ya ya gak
ya ya gak
ya ya gak
ya ya gak
ya ya gak
ya ya gak
ya ya gak
ya ya gak
ya ya gak
ya ya gak
ya ya gak
ya ya gak
ya ya gak
ya ya gak
ya ya gak
ya ya gak
ya ya gak
ya ya gak
ya ya gak
ya ya gak
ya ya gak
ya ya gak
ya ya gak
ya ya gak
ya ya gak
ya ya gak
ya ya gak
ya ya gak
ya ya gak
ya ya gak
Tuh kan.
ya ya gak
ya ya gak
ya ya gak
ya ya gak
ya ya gak
ya ya gak
ya ya gak
ya ya gak
Diam nggak?
ya ya gak
Emang.
Jangan nyebelin banget, oke?
Tapi kalau kamu mau minta maaf sama aku bisa kok bebasin kamu.
Gak mau dibebasin.
Malahan aku dapat uang.
Aku bisa minta uang tebusan dari Opi, tahu nggak?
Ih, kok geleng-geleng terus dari tadi?
Kamu tuh menyebelin ya, nggak ngerti deh.
Gimana aku bisa naksir sama kamu dulu?
Daripada sama si Oon ini. Hah?
Iya, kita kan udah cakep-cakep, ya kan? Udah sering ke salon terus.
Kalian tuh jauh dari kriteria cowok idaman, oke?
Iya sih, tapi kan dia kan mukanya cute, gemesin, imut-imut.
Kalian, aku lihat lebih dari 2 detik aja langsung pengen muntah.
Eh, tapi kalau direndengin sama si Rangga, kita entuh nggak kalah cakepnya.
Iya bener Bang, nih, nih, lihat nih, nih.
Oh my gosh. Katanya kalian nyulik Rangga, tapi kenapa malah dia, Abdul?
Lu sih, Bang. Ah, gua nggak tahu. Ih.
Mana kita tahu, Ra. Kan kamu bilang ke kamarnya sebelah kanan.
Ya buktinya salah tangkep. Berarti.